Kan sendiri loh.
Kalau 2 hari ini tak kau tebus anak istri kau,
Kami berhak memakainya.
Kalian pikir saya ini barang?
Kok gue jadi perempuan nih? Aduh, gimana nih? Hah?
Tolong bikinin satu ya.
Hei, kalau main bola yang bener lo.
Main tuh di Senayan.
Kok kalau marah suaranya kayak laki-laki sih?
kok jadi perempuan
Aduh, repot nih gue jadi gini ya.
Ini Mbak Yu gimana wong?
Aku yang pesen kok diminum sendiri.
Biasanya juga nggak begitu, Mbak Yuni aneh.
Itulah keistimewaan saya.
Terbukti nggak bebas dari formalin?
Sekarang minum yang baru ya.
Minum deh sekarang nih ya.
mbak yu langsung
kurang lagi ya
Mbak, baik banget sih, Mbak.
Salah kali ini.
Saya bikinin penawarnya ya.
Ini pasti enak.
Ini racikan sendiri loh.
Ambil lagi.
Kalau 2 hari ini pakai.
Kami berhak memakainya.
Kalian pikir saya ini barang?
Tinggal sendiri ya.
Tadi.
Topan.
Banget. Hah.
Hei, yang kurang ajar itu laki kau.
Hah? Tanya dia.
Kenapa dia mempertaruhkan kalian di meja judi?
Semua yang ada di meja judi itu menyesal.
Jalan sekarang lu jalan, jalan. Jalan.
Bener kagak ada orang.
Kerja apa lu?
Lu jangan bikin susah gue lu ya.
Gue panggil siapa dia nih?
Udah kagak pantes-pantesnya dah.
Tukang jamu masa dipanggil.
Kok ngeliatin suami kamu?
Kayak ngeliatin hantu.
Pasti kamu kangen ya.
Kita tiduran yuk.
Ah, jangan sekarang ah, Mas.
Kan masih siang.
Ntar malam aja ya.
Udah sekarang aja.
Kamu juga kangen kan sama Mas?
Iya, tapi jangan sekarang ya, Mas.
Jangan sekarang, Mas.
Ntar malam aja ya.
Kian hari kian ngegemesin aja.
Pokoknya saya minta duit.
Malam-malam teriak-teriak minta duit. Apa-apaan sih kamu?
Namanya juga anak.
Kalau bukan sama orang tua sendiri, sama siapa lagi?
Saya harus minta duit. Hei.
Kamu bukan anak kecil lagi.
Yang setiap waktu dijajali dengan uang.
Kamu sudah besar.
Sudah punya anak lagi.
Kalau kelakuan kamu tetap seperti itu.
Ibu dengar ya.
Ibu jangan pernah ikut campur dengan urusan keluarga saya.
Karena itu urusan saya.
Kalau begitu urus anak istri kamu.
Yang kamu gadaikan di meja judi.
Kami nggak bakal nebus.
Titik. Baik.
Man, apa yang kamu lakukan?
Saya butuh duit.
Dibelikan. Habis ke meja judi.
Itu karena bapak dan ibu tidak pernah mendidik saya dengan baik.
Kurang apa kami mendidik kamu?
Berhenti di tengah jalan.
Masuk pesantren 2

Ini kan udah malam.
Yuk. Jangan sekarang deh, Mas.
Yati ngantuk banget.
Tadi siang katanya malam.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah, tahan aja dulu.
Bentar lagi tumpah nih.
Aku pipis dulu ya.
Nyuciin spraynya sama jemur kasurnya.
Taruh sini. Ini pegang ya, Mas.
Sih? Ih, Yati kan.
Jantung Bapak kumat lagi.
Semua gara-gara Bang Yaman.
Bang Jamal sudah keterlaluan.
Aku harus berhitungan sama dia.
Kamu jangan terbawa emosi.
Kamu cepat ngambil air wudhu.
Kamu sholat minta petunjuk sama Allah.
Mbak Yati harus tahu.
Kamu harus mendukung rencana abangmu.
Maksud abang tuh apa sih?
Yati nggak ngerti.
Dan saya butuh uang untuk menebus mereka.
Kami nggak punya uang.
Dan adik saya ini harus mendukung saya.
Kalau buat judi.
Yati nggak mau dukung.
Kurang ajar kamu.
Bang Yaman memang begitu orangnya.
Sakit juga, Mas.
Besok kamu harus sudah tanda tangani surat pernyataannya.
Kalau gue hajar bisa nyungsep tuh.
Dia belum tahu ubah ini.